Antusiasme masyarakat untuk menyaksikan prosesi pernikahan putri Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu,
Dengan Bobi Nasution di Gedung Graha Sababwana Solo cukup tinggi.
Mereka datang dari berbagai daerah di Indonesia dan rela berdesakan.
Meski hanya sekedar menyaksikan kedatangan kedua mempelai dari jalan.
Prosesi pernikahan putri Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu dengan Bobby Nasution dimulai dengan acara akad nikah.
Saya terima nikah dan jodohnya Kahiyang Ayu binti Joko Widodo.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan emas 80 gram dibayar tunai.
Kedua mempelai datang dengan naik kereta kuda bersama rombongan keluarga.
Pesta pernikahan ini mengundang antusiasme masyarakat untuk datang menyaksikan dari dekat di Gedung Graha Saba.
Mereka datang dari berbagai daerah di Indonesia.
Seperti Papua, Sulawesi, Kalimantan, dan daerah lainnya.
Masyarakat yang sebagian besar tidak mendapatkan undangan ini.
Rela berdiri dan berdesakan di jalan untuk sekedar menyaksikan kedatangan rombongan kedua mempelai ke gedung Graha Sabha.
Salah satunya Opa Musa, sengaja datang ke Solo dari Papua hanya untuk mengucapkan selamat kepada Jokowi.
Terus ini rencananya mau gimana ini, Pak?
Salaman terus aku pulang kembali.
Salaman dengan siapa, Pak?
Salaman dengan anakku Jokowi.
Karena hatinya sudah dibentuk oleh segala bangsa di dunia untuk.
Apa yang dilakukan Musa dan yang lainnya bukan tanpa alasan.
Karena Jokowi dianggap pemimpin yang mampu memberikan kontribusi bagi masyarakat Papua.
Salah satunya dengan membuat jalan tembus di Papua.
Meski tidak menyaksikan langsung prosesi akad nikah.
Ratusan warga yang berdiri di sepanjang Jalan Letjen Suprapto di depan Gedung Graha Sabah.
Tetap tidak beranjak dari depan gedung menunggu acara akad nikah selesai.